Itu juga kita mesti mulai mengenal kalau ada gejala, segera melakukan isolasi. Artinya.
Memisahkan dari anggota lain di keluarga. Di rumah itu seperti itu. Kemudian secepatnya melakukan
Testing. Mengapa? Supaya kondisinya itu ketika di testing dalam keadaan masih sehat, masih segar.
Bugar. Dengan demikian memudahkan penanganan. Yang berikutnya, dengan isolasi secepatnya di rumah pun,
Itu untuk menghindari penularan kepada anggota lain. Yang juga harus dicatat adalah ketika kita melakukan
Testing itu antar daerah tuh beda-beda ya. Waktu sebelum bulan Juli itu misalnya untuk DKI
Jakarta dalam 24 jam bisa dilakukan.
Tapi begitu kemarin di bulan Juli pada saat puncaknya itu bisa satu pekan baru dapat hasil.
Ketika menunggu, maka masyarakat harus melakukan isolasi dulu di rumah, tapi posisinya harus
Terpantau. Bahkan sangat ideal, walaupun hasil belum diterima, sudah bertemu dengan dokter.
Sudah melakukan pemeriksaan sehingga kondisi umumnya bisa diketahui.